Aku bukan itu tadi.
Aku bener-bener nggak percaya, Frey.
Kamu jelek loh kalau nangis.
Maskaranya ntar luntur.
Kamu jangan keburu marah dong sama Frey.
Kamu harus tahu alasannya dulu.
Kenapa Frey ngasih hati perak ini ke aku.
Kamu tahu kan?
Keadaan Frey sekarang itu seperti apa.
Karena dia ngerasa dia nggak bisa jagain kamu.
Dia nggak bisa gitu aja dong ngasih aku ke siapa pun.
Gue datang ke sini mau balikin barang ini.
Jangan bikin hidup gue lebih susah lagi.
Aurel butuh orang yang bisa menjaga dia.
Yang bisa melindungi dia.
Dan itu bukan gue.
Yang Aurel butuhin adalah orang yang mencintai dia.
Dan dia juga mencintai orang itu.
Dan orang itu bukan gua, Frey.
Aurel gak mencintai gue.
dia nerima gue karena dia kasihan
Dia kasihan.
Dia merasa bersalah karena gue cacat.
Lu salah banget.
Gue bisa lihat dari mata Aurel.
Kalau dia benar-benar sayang sama lo.
Waktu dia tahu lu sayang sama dia.
Tatapan Aurel ke gue tuh udah berubah.
Bukan tatapan yang penuh cinta seperti dulu lagi.
Dan sekarang tatapan itu mengarah ke lu.

Aurel itu bukan barang seperti ini.
Dia itu adalah gadis sempurna yang punya hati.
Jadi gue minta tolong sama lu, Frey.
Jangan pernah sakitin hati Aurel.
Kalau lu nggak mau nyesel seperti gue sekarang.
Aurel itu bukan barang seperti ini.
Dia itu adalah gadis sempurna yang punya hati.
Kenapa kamu gak pernah bilang sama papa mama kalau luka kamu seserius ini?
Kenapa di telepon kamu nggak pernah bilang sama saya kalau luka anak saya seserius ini?
Iya, Tuan. Soalnya kan.
Pa, ini bukan salah Pak Gito.
Saya ngelarang Pak Gito untuk ceritain kejadian sebenarnya.
Saya juga udah biasa pakai tongkat.
Jadi, Mama jangan sedih ya.
Jadi kaki Frey seperti itu gara-gara menyelamatkan Aurel.
Iya, ternyata Kak Frey itu dari dulu cinta sama Aurel.
Dan sekarang mereka udah jadian.
Tapi emang dasar Frey tuh sok minder, mah.
Dia tuh ngerasa nggak pantas buat Aurel.
Mama tahu. Kita lamar aja Aurel buat Frey. Gimana?
Enggak, Frey nggak setuju.
Kenapa enggak, Kak?
Kak Frey sama Aurel kan saling cinta. Keluarga Aurel sama keluarga kita juga udah deket.
Pasti mereka setuju, ya kan, Ma?
Sudah, Frey. Kamu kan mencintai Aurel. Aurel juga mencintai kamu. Tunggu apa lagi sih?
Kamu tenang aja.
Besok Mama dan Papa yang akan atur pertemuan dengan keluarganya Aurel, oke?
Jadi gimana, Rel? Kapan tanggal pertunangannya?
Dipercepat aja, Mas. Aku udah gak sabar loh mau nimang cucu.
Mereka kan baru aja mau tunangan loh. Belum mau nikah.
Aurel nggak mau tunangan sama Frey.
Loh, kenapa Aurel?
Karena Aurel udah punya pacar.
Ya kan, Frey?
Jadi kamu nyuruh aku ke sini untuk ngebohongin orang tua kamu sama orang tuanya Frey kalau aku ini pacar kamu.
Rel, kamu tuh keterlaluan tau nggak?
Aku emang keterlaluan.
Tapi ini satu-satunya cara supaya aku nggak ditunangin sama Frey.
Kenapa kamu nggak mau ditunangin?
Bukannya kamu cinta sama Frey?
Frey sendiri kan yang nyerahin aku ke kamu.
Buat apa aku tunangan sama orang yang gak bisa mempertahankan aku?
Secinta apa pun aku sama dia.
Buat apa aku memaksa Frey?
Kalau dianya sendiri nggak mau sama aku.
Kamu nggak kayak Aurel yang aku kenal.
Aurel yang aku kenal itu orangnya selalu semangat.
Orangnya nggak pernah nyerah.
Dan dia selalu berusaha untuk mencapai mimpinya.
Kamu benar-benar sayang sama Frey.
Makanya aku kecewa banget.
Pas tahu kalau dia itu nyakitin aku di depan mata aku sendiri.
Pa. Pa.